penangguhan undang undang kpk ini yang sedang ramai disuarakan dan dinilai paling aman dilakukan presiden jokowi agar tidak berhadap hadapan dengan partai politik

Seperti ini, maka ini akan menggerus kepercayaan publik pada presiden. Poin selanjutnya adalah kita pandang bahwa presiden abai dengan suara masyarakat.
Yang selama ini sudah menyuarakan baik.
Di tataran akademis, 2000-an dosen dan mahasiswa, bahkan aksi-aksi di jalanan begitu. Harusnya kan presiden sebagai kepala negara bisa memastikan bahwa suara-suara publik didengarkan. Seruan desakan yang sama juga diutarakan puluhan tokoh masyarakat, di antaranya Mochtar Pabotinggi, Bivitri Susanti, Syafi'i Ma'arif, Frans Magnis Suseno, dan tokoh lain.
Lainnya. Mereka juga mengingatkan elit politik untuk tidak
Logika menyesatkan dan mengancam Presiden. Sementara itu, pimpinan Dewan menyerahkan sepenuhnya keputusan penerbitan Perpu atas revisi.

Atau dengan parlemen. Saya yakin dan saya percaya Presiden telah memiliki kalkulasi politik yang clear dan jelas. Ya, kita tunggu saja keputusan beliau. Di sisi lain, mantan Ketua Badan Legislasi Supratman Andi Agtas menyarankan Presiden berkomunikasi.
Menurut Supratman, komunikasi antara presiden dengan ketua umum partai perlu dilakukan untuk mendengar masukan semua pihak. Tim Liputan CNN Indonesia.

Kembali sikap Presiden ditunggu, kita bahas malam ini.
Bersama para narasumber. Yang pertama ada Bang Masinton Pasaribu, politikus PDI Perjuangan. Bang Masinton, selamat malam. Terima kasih. Ya, selamat malam, 2 hari yang lalu.
Kita bicara ini, sekarang kita bicara ini lagi ya. Oke, jangan bosan karena memang masih belum selesai. Dan juga ada Bang Supratman Andi Agtas, politikus Partai Gerindra. Bang Supratman, selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah hadir malam hari ini. Dan ada Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif LSI. Mas Jayadi, selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri. Terima kasih sudah hadir.
Saya ke Mas Jayadi dulu ya, Bapak-bapak.
Terkait dengan hasil survei yang terbaru, itu diambil tanggal berapa?
Surveinya tanggal 4 dan 5.
4 dan 5 ya, 4 dan 5 Oktober.
Hasilnya 76,3% ya.
Jadi kita menanyakan apakah masyarakat tahu tentang demonstrasi.
Apakah masyarakat tahu tentang isu isu yang berkembang dalam demonstrasi.
Itu antara lain tentang UU KPK ya.
Lalu setelah itu kita juga menanyakan.
Kalau Anda mengetahui mengenai isu isu revisi undang undang KPK itu.
Apakah Anda bagaimana tanggapannya ya?
Dari masyarakat yang seperti yang mengetahui revisi Undang Undang KPK itu.
Ada 70,9% yang kami temukan itu berpendapat bahwa.
Revisi yang ada sekarang yang sudah disahkan.
Itu dianggap melemahkan KPK.
Kemudian pertanyaan selanjutnya.
Kemudian ke isu yang paling banyak dibicarakan.
Apakah presiden perlu perpu atau tidak?
76 lebih persen, ya, 76,3 itu menyatakan presiden sebaiknya mengeluarkan perpu.
Jadi itu suara publik yang berhasil kami tangkap melalui survei ini. Begitu.
Tentu ini kan merupakan bisa menjadi masukan.
Bisa didengar, bisa tidak.
Terserah kepada bapak bapak pengambil keputusan.
Antara lain bapak berdua ini.
Ini kan juga pengambil keputusan. Iya, tapi.
Tugas kami sebagai lembaga riset memberikan informasi.
Dan itu bisa dipertimbangkan, bisa tidak gitu kan.
Tapi pada saat ada juga nggak pertanyaan misalnya.
Kalau misalnya kita bicara yang soal Perpu itu kan.
Kemudian ada narasi, kemudian opini soal kegentingan yang memaksa itu.
apakah itu ada pertanyaan soal itu
tidak suruhnya kan melalui telepon
Tidak bisa kita melakukan banyak pertanyaan.
tidak terlalu detail ya
Kalau survei melalui telepon itu.
Paling banyak kita 10-15 pertanyaan misalnya. Kalau
Dan apa basis dari.
Sampel survei itu adalah.
Para responden yang sudah kami tanyai sebelumnya.
Dalam survei survei nasional sebelumnya.
Jadi apa namanya, respondennya mewakili seluruh Indonesia.
Dipilih dengan metode random.
Jadi secara metodologis.
Itu mewakili populasi secara keseluruhan dari Indonesia begitu.
Ini menunjukkan apa?
Kalau misalnya dari angka 76,3% ini.
Artinya pede saja.
Kalaupun ada apa-apa.
Image-nya tidak akan runtuh di mata 76% masyarakat itu?
Kalau presiden mengambil posisi untuk mengeluarkan perpu misalnya.
Itu berarti kan.
Sebagian besar publik itu berada di belakang presiden.
Tinggal presiden menghitung konsekuensinya apa kan.
Seperti ekonomi sosial dan sebagainya.
Itu tugas presiden dan timnya.
Tetapi kalau presiden tidak mengeluarkan itu.
Maka kalau berdasarkan suara publik yang kita tangkap itu.
Presiden kemudian menimbulkan kekecewaan di masyarakat.
Sampai dengan Oktober kemarin itu.
Tingkat kepercayaan ke presiden masih tinggi.
Tingkat kepuasannya masih juga tinggi.
Sekitar 67%.
Tetapi kalau kita bandingkan.
Dengan misalnya 2009 Pak SBY ketika baru terpilih kembali sebagai presiden.
Pak SBY waktu itu tingkat kepuasan di angka 80-an persen.
Wajar karena masih bulan madu kan.
Baru terpilih lagi.
Harapan membuncah sangat tinggi segala macam.
Nah, sementara sekarang itu kan.
Tingkat kepuasan kepada presiden agak rata rata itu.
Persen memang belum jelek, belum rendah.
Tapi itu kan rata-rata.
Biasanya kalau orang di awal awal periode.
Akan dilantik lagi itu biasanya tinggi.
Demikian juga dengan DPR, Bang Masinton.
Untuk pertama kalinya kami menemukan.
DPR itu tingkat kepercayaannya paling rendah sekarang di masyarakat.
40%.
Juni 2016 itu di angka 41.
Pernah juga di.
DPR itu di angka 40-an.
Tapi setelah itu.
Tingkat kepercayaan kepada DPR selalu 50-an gitu, 47. Ini sekarang ya.
Sekarang ini paling rendah. Paling rendah.
Kita kan punya data sampai tahun 2005.
Kita tanya terus kan pertanyaan itu.
Nah, tingkat kepercayaannya sementara ini paling rendah.
Kasian juga DPR baru.
Oke, mungkin.
Oke, itu tugasnya dan kemudian juga sudah dikatakan.
sudah dikatakan oleh mbak puan
Itu tugas bersama-sama dan sulit.
Kembali soal yang ini, soal Perpu KPK.
Gerindra kemudian sudah mengatakan tadi.
Mendukung Perpu dikeluarkan.
Tapi dengan beberapa catatan. Apa itu?
Sebenarnya bukan ini soal timing ya.
Kalau sekarang kita bicara Perpu.
Apa yang mau diperpukan?
Kan undang-undang yang berlaku sekarang.
Masih Undang-Undang 30.
Sementara yang revisi ini sampai sekarang.
Betul sudah disahkan, tapi kan belum diundangkan.
Jadi apa yang mau diperpukan sekarang?
Harusnya kan nunggu dulu nih.
Diundangkan Undang-Undang 30 2002 ini.
Diundangkan dulu, baru kita bicara nih.
Langkah apa yang akan diambil oleh presiden.
Apakah lewat perpu.
Buat kami Partai Gerindra.
Tidak mau mencampuri urusan.
Hak yang diberikan konstitusi kepada presiden.
Dalam hal ini adalah Perpu.
Perpu itu adalah hak subjektivitas presiden.
Yang diberikan oleh konstitusi.
Itu tidak ada masalah buat kami di Partai Gerindra.
Tetapi kan harus dihitung bahwa.
Dalam hal mengkalkulasi politik.
Presiden pasti akan mempertimbangkan banyak hal.
Dan kami dari fraksi Partai Gerindra.
Sejak awal pada saat pengambilan keputusan.
Menyangkut revisi Undang Undang 30 2002 ini.
Itu kita sudah nyatakan bahwa.
Dari semua materi revisi yang ada.
Ada yang kami tidak sepakati.
Terutama yang berkaitan dengan.
Pengangkatan dewan pengawas.
Kenapa kami tidak sepakat?
Karena kami tidak mau melihat.
Dan memberi kekuasaan yang terlalu dominan kepada presiden.
Oleh karena itu saya sampaikan bahwa.
Kalau ini presiden mau mengeluarkan perpu.
Dan mau merubah soal dewan pengawas itu.
Yang tidak hanya diangkat oleh presiden sendiri.
Tetapi menerima usulan Partai Gerindra.
Bahkan juga termasuk oleh pengusul sebelumnya.
Bagaimana kemudian itu dilakukan.
Proses pemilihan persis sama dengan komisioner KPK.
Artinya lewat pansel.
Kemudian itu nanti akan fit and proper di Komisi tiga.
Itu pasti kita dukung kalau soal itu.
Karena memang dari tiga partai politik yang memberi catatan.
Yang akhirnya memberikan penolakan.
Soal pengangkatan dewan pengawas.
Dan itu baik di tingkat panja maupun di tingkat paripurna.
Itu yang terjadi.
Di luar subtansi itu termasuk sp 3 semua fraksi setuju.
Karena juga menurut saya.
Ini suatu hal yang bagus buat KPK ya, soal SP3 umpamanya.
Itu kan boleh dipakai, boleh tidak.
Tergantung alat bukti yang dimiliki oleh KPK.
Tetapi bisa memberi kepastian hukum kepada orang lain.
Yang kebetulan distatuskan sebagai tersangka.
Tetapi alat buktinya masih dikumpulkan.
Dan akhirnya itu bisa menjadi sesuatu hal yang tidak memberi kepastian hukum.
Sehingga kami berpendapat bahwa itu suatu hal yang bagus kita berikan.
Terserah KPK mau gunakan atau tidak. Nah, itu satu.
Yang kedua, saya ingin melihat bahwa begini.
Bagi kami Partai Gerindra, sekali lagi saya ingin tegaskan bahwa soal Perpu itu apa pun.
Tetapi menurut saya hari ini kan undang undang lahir itu.
Tidak mungkin hanya kalau hanya DPR semata.
Itu tidak mungkin.
Saya tidak mau masuk ke pergulatan perdebatan di pemerintah.
Dalam hal ini presiden dengan pembantu pembantunya, kami tidak mau masuk ke sana.
Yang jelas bahwa utusan presiden itu kan sudah membahas bersama dengan kita dan menyetujuinya.
Nah, itu artinya bahwa sikap pemerintah bersama DPR.
Sesungguhnya sama.
Jadi apa yang mau dipersoalkan dengan kondisi seperti ini?
Nah, oleh karena itu, karena ada desakan publik, kita tahu.
Saya malah senang apa yang disampaikan oleh Bang Jayadi tadi.
Bahwa ada survei yang menyatakan bahwa ini 70 sekian persen mendukung dilakukan revisi.
Tidak ada masalah buat kita.
Tetapi kan penghormatan antar sesama lembaga negara.
Ini perlu dihitung, dikalkulasi secara politik.
Buat kami Gerindra tidak ada masalah.
Tentu akan sangat berbeda nanti.
Kalau itu yang bisa menghitung itu kan presiden sendiri.
Presiden itu masih memiliki agenda agenda besar ke depan.
Terhadap pemindahan ibu kota, terhadap pembiayaan pemindahan ibu kota dan lain sebagainya.
Pasti presiden akan mempertimbangkan itu.
Suasana kebatinan yang terjadi di parlemen.
Makanya saya mengusulkan bahwa kalau boleh sebelum itu.
Undanglah ketua ketua umum partai politik untuk berbicara menyangkut soal ini.
Habis itu adakan rapat konsultasi antara pimpinan DPR dan pimpinan fraksi-fraksi di DPR.
Partai politik itu artinya semua partai politik ya?
Tidak hanya koalisi saja.
Ini kan soal masalah bangsa.
Kalau itu sudah dilakukan, saya malah mengusulkan.
Artinya poin poin kalau itu sudah disepakati semua.
Ayo kita lakukan bersama.
Mana yang memang menjadi ada perbaikan yang perlu kita lakukan, kita lakukan perbaikan.
Nah, itu tujuannya supaya.
Tidak menimbulkan kegaduhan politik.
Tetapi kan kegaduhan politik itu yang tahu nanti kan.
Hitung hitungannya kan Pak Presiden, bukan kami.
Setelah itu diambil keputusannya.
Tapi menarik sekarang, bagaimanapun kan ini.
Isu ini sudah berlangsung, katakanlah berapa lama isu ini sudah berlangsung, Mas Jayadi?
Sebulanan ya, sebulanan.
Sejak September, kemudian Presiden.
Sejak 17 September.
Sejak 17 September, sejak disahkan, kemudian Presiden memanggil tokoh-tokoh politik.
Dan setelah itu mengeluarkan pertimbangan untuk Perpu.
Pertimbangan untuk Perpu pun ini keluar dari istana gitu kan pernyataannya.
Setelah bertemu dengan tokoh tokoh politik itu.
Menarik sebenarnya sekarang melihat apakah sebenarnya itu masih dipertimbangkan.
Dan masih dipikirkan.
Dan mungkin juga sudah dikonsultasikan dengan rekan partai koalisi pendukung nanti ya.
Setelah jeda ya Bang Masinton.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sebenarnya sekarang soal Perpu ini masih ada di keranjang pertimbangan presiden.
Tidak terakhir kemudian bertemu dengan partai-partai koalisi di situ.
Apakah ini masih ada atau tidak? Pertama.
Perpu itu bukan salah satunya.
Ada beberapa opsi yang ditawarkan.
Baik praktisi dan yang lain-lain.
Ada judicial review, kemudian perpu.
Perpu ini kemudian didesak-desakkan.
Ya kan ada yang datang itu.
Yang datang ke Yang datang.
Istana. Ya, sekelompok ke istana, kemudian beberapa.
Yang ada Pak Mahfud MD, ada Pak Frans.
Dan itu semua.
Kemudian kelompok ini mendesakkan dengan alasan.
Nah, kita tanya, kegentingan itu apa?
Ya, kegentingan ini.
Bukan kegentingan massa.
Bukan, kegentingan itu.
Ihwal kegentingan dan mendesak.
Itu adalah dalam konteks yuridis.
Benar bahwa Perpu itu.
Tapi kemudian ada.
Pertimbangan objektif dan.
Pertimbangan secara yuridis.
Nah, ada kekosongan hukum.
Apakah ada urgensi pembuatan hukum yang
Cepat untuk mengatasi suatu keadaan.
DPR dan pemerintah sudah.
Nggak bisa bekerja untuk membuat undang-undang.
Nah, kemudian apa?
Saya kasih contohnya satu aja deh.
Kasih buktinya apa alasan.
Urgensi, pertimbangan yuridis.
Yang dianggap genting dan mendesak itu.
Kasih saya satu contohnya.
Maka kami sebagai
Partai PDI Perjuangan.
Saran, masukan, pertimbangan.
Kepada Pak Jokowi.
Dengan alasan itu tadi.
Di era reformasi dan demokrasi ini.
Kita tidak mudah membuat.
Pengganti undang undang itu.
Yang memang urgensinya belum ada.
Tadi Pak Pratman sudah menyampaikan.
Dibahas DPR dan pemerintah.
Sudah kita setujui.
Disetujui di paripurna.
Dan belum kita undangkan.
Kemudian ada kelompok.
Tapi kelompok ini pun diundang oleh presiden ke istana.
Iyalah, pokoknya adalah mendesak. Terbitkan.
Emang ini menyelesaikan?
Enggak juga, habis itu nanti didesak lagi.
Kalau ada desakan, batalkan.
Calon pimpinan KPK yang udah dipilih.
Ketika kita bicara pemberantasan korupsi hari ini.
Bicara tentang KPK ini sangat sensitif.
Dan memang ini framingnya.
Sudah 15.
sudah tujuh belas tahun undang undang ini
Dalam 15 tahun lembaga KPK itu ada.
Kalau mendukung KPK itu.
Dianggap paling bersih.
Kalau DPR itu merevisi.
Undang-undang KPK dianggap koruptor semua itu.
Ini yang membuat.
Agenda pemberantasan korupsi.
Bangsa kita ini nggak berjalan maju.
Jalan di tempat ini salah arah.
Oke, gini, kalau misalnya salah arah. Agenda Pemberantasan korupsi ini.
Kita salah arah.
Saya mau katakan begini.
Misalnya salah arah.
Dan kemudian ada desakan dari kelompok-kelompok itu.
Satu, kelompok itu bagaimanapun diundang oleh presiden ke istana.
Jadi artinya presiden juga ingin mendengar suara mereka.
Presiden tidak boleh didesak.
Semua pendapat harus dihormatin.
Tapi jangan mendesakkan satu pendapat terhadap presiden.
Ya sudah, kalau sebagai pendapat itu.
Jangan lagi kemudian alasan desakan massa.
Nah, dalam konteks itu kita mengingatkan presiden.
Jangan sampai ya.
Ketatanegaraan kita, konstitusi kita.
Dikalahkan atas desakan desakan opini maupun desakan massa.
Konsistensi melaksanakan konstitusi itu adalah bagian kita melakukan pendidikan politik ke masa.
Jangan karena ya ada demonstrasi, ada tekanan opini.
Kemudian kita mengalahkan nih.
Hal yang sudah kita sepakati secara ketatanegaraan.
Dan kita ambil secara konstitusional, kita kalah dengan itu.
Bayangkan kalau kemudian yang pro dan kontra.
Diamprokkan begini, hancur nggak bangsa ini?
Nah, di situlah konsistensi.
Ketika kita mengambil.
gak itu tidak ada yang mau mengamporkin itu sih
Ya enggak dong.
gak ada yang mau ngamporkin itu juga
Enggak dong.
Enggak, kalau memikirnya begitu.
Oh, enggak, enggak.
Enggak, kamu nggak bisa mendahului.
Siapa yang mau mengamprokin siapa?
Kemudian dihadapkan pada massa.
Itu bisa bentrok nggak?
Makanya konstitusi kita mengaturlah itu.
Ketika alam reformasi dan demokrasi ini mengatur seluruh selisih.
Mengenai konstitusi dalam perundang undangan tadi.
Maka jalurnya adalah judicial review.
Jangan dibilang nggak bentrok, gila aja.
Emang yang kemarin itu yang datang ke KPK pro revisi nggak banyak.
Jadi jangan begitu, cara berpikirnya jangan begitu.
Nah, kita ini kenapa konstitusi ada itu untuk mengatur kan.
Ya itu dulu. Ya jadi gitu.
Tapi bagaimanapun tentang perpu itu pun dipertimbangkan oleh presiden.
Jangan dinafikan ada yang pro.
Ada yang pro, kau jangan mengarahkan.
Ada yang pro, tapi Perpu KPK juga ada.
Kau jangan mengarahkan, ada yang pro, ada yang kontra kan.
Iya, tapi yang pro Perpu KPK juga ada.
Lah iya, yang pro dan kontra ada kan.
Makanya kau jangan mengarahkan.
Saya sudah memberikan Anda kesempatan bahwa Anda kontra Perpu.
Anda mengatakan itu.
Pro kontra itu kalau dihadapkan dibiarkan ya.
Makanya penyelesaian satu produk perundang-undangan bukan dengan kekuatan massa gitu loh.
Oke, kalau yang sekarang Anda lihat kekuatan massa yang kemudian didorong oleh 40-an orang yang kemudian Bukan.
Tapi Anda tadi mengatakan didesak-desak, itu kemudian siapa yang
Bukan dong, begini loh, kalau cara berpikirnya beda gini loh.
Yang memiliki jalur jalur institusional, jalur kelembagaan untuk membuat kebijakan itu kan bapak bapak ini.
Publik kalau dia tidak setuju dengan kebijakan yang mereka buat, mereka nggak punya jalur institusional langsung.
Jalur yang mereka miliki adalah mempengaruhi.
Termasuk di dalamnya itu melakukan tekanan, tekanan tanda kutip loh, tekanan politik itu boleh dalam demokrasi.
Nah, yang kedua tadi soal, saya kira masyarakat tahu.
Termasuk yang ingin agar perpu itu atau yang ingin agar undang undang itu direvisi atau dipertimbangkan kembali itu kan.
Masyarakat tahu bahwa secara prosedural memang dia harus menunggu diundangkan terlebih dahulu.
Ya tahulah masyarakat itu.
Tapi kan bahwa banyak masyarakat yang kontra terhadap revisi undang undang KPK itu.
Kan harus disuarakan juga.
Dan dalam negara demokrasi, kebijakan kebijakan strategis yang dilaksanakan oleh negara.
Ini kan undang undang KPK ini kebijakan yang sangat strategis bagi negara.
Itu harus dikonsultasikan kepada publik.
Harus dikonsultasikan. Jadi begini Mas, kalau berkait dengan pendapat publik menyangkut KPK itu pasti pro kontra.
Sekarang kita melihat fakta agenda pemberantasan korupsi.
Apa pernah KPK kita umpama membantu tugas-tugas pemberantasan korupsi penegak hukum lain itu dalam mengusut umpama korupsi yang dilakukan oleh Soeharto?
Yang sementara itu TAP MPR nomor 11 tahun 98 itu adalah pengadilan terhadap Soeharto dan kroni.
Apa pernah itu dilakukan? Nggak pernah.
Apa pernah kemudian KPK melakukan yang disebut aset recovery itu dalam jumlah besar? Nggak pernah.
Itu kan evaluasinya, Itu kan evaluasinya DPR kepada KPK. Cuman berapa persennya enggak?
Kalau bicara publik, itulah tugasnya DPR. Makanya.
Ketika kami mengambil satu kebijakan.
Bukan kemudian tiba-tiba.
Maka saya bilang karena ini sudah 15 tahun ya lembaga KPK ini ada dan 17 tahun undang-undang KPK ini.
Kita dikotakkan pada itu.
Saya ingin keluar, kita keluar dari sana.
Kalau kita lihat umpama, berapa
Berapa indeks persepsi korupsi kita, keberhasilan kita?
Baru mau keluar dari situ.
Nah, gitu loh.
Coba suara publik itu didengarkan dengan kepala dingin.
Supratman, silakan. Saya
Itu kita dengar.
Memang model public hearing itu kan biasanya itu datang.
Yang kedua, pola mendengar kita sekarang ini udah mulai berubah.
Saya di beberapa media saya sampaikan.
Apakah mungkin bahwa kami tidak mendengar publik semuanya?
Pasti kami dengar.
Apa yang menjadi kegelisahan publik di parlemen pasti didengar.
Jadi seperti yang hasilnya Pak Jayadi tadi.
Kita pasti tahu.
Dan menjadikan pertimbangan soal seperti itu.
Makanya saya katakan bahwa dalam beberapa hal pasti tidak bulat.
Itu kan artinya.
tidak ada ketidaksepakatan gitu ya
Artinya bahwa ada yang mendengar terhadap yang kontra.
Ada yang mendengar kepada yang pro.
Jadi itu terjadi perdebatan itu.
Kan tidak harus selalu kita saling berhadapan hadapan.
Sekarang dengan dunia media sosial yang begitu luar biasa.
Terhadap pendapat teman-teman yang tidak setuju dengan revisi.
Kan kita dengar sebenarnya.
Tidak ada yang tidak mengabaikan itu.
Nah, persoalannya sekarang kan kita mau ambil jalan keluarnya.
Mana jalan keluar yang terbaik.
Sekarang tergantung kepada presiden.
Kan sekarang bolanya di tangan presiden nih.
Tapi kalau kami kan selalu menyatakan begini.
Kalkulasi politik itu perlu dilakukan.
Dan pasti Pak Presiden sudah melakukan kalkulasi itu.
Tetapi kan tidak ada salahnya mendengar dari teman teman yang anu.
Kemudian undanglah kekuatan-kekuatan partai politik itu.
Untuk diajak bicara.
Apakah di koalisi maupun di luar koalisi.
Supaya nanti proses pengambilan keputusannya.
Karena jangan lupa begini.
Pak Presiden itu kan menyatakan.
Jangan-jangan nanti ditolak ya.
Itu kan berarti ada kebimbangan.
Kalau ada kebimbangan.
Kalau ada kebimbangan.
Itu artinya menimbulkan ketegangan baru.
Antara lembaga kepresidenan dan DPR.
Itu harus dihitung.
Nanti kalau tiba-tiba benar DPR menolak.
Presiden tidak mengkalkulasi secara baik.
Dan DPR menolak.
Kan nanti efeknya jadi kurang baik.
Lebih bagus kita ambil jalan tengah.
Di samping judicial review nanti yang bisa dilakukan.
Lewat Mahkamah Konstitusi.
Kami bilang, ketemulah dengan partai politik.
Lakukan rapat konsultasi bersama dengan pimpinan DPR dan pimpinan fraksi.
Bicarakan presiden dan DPR bicarakan.
Menyangkut materi materi mana yang perlu kita lakukan.
Kan yang penting ada kepastian kepada publik.
yang bisa kita berikan
Kan itu sebenarnya jaminannya kan itu.
Karena mau perpu atau apa pun.
Perjalannya tidak hari ini langsung selesai.
Karena bagaimanapun ada legislative review yang berkelanjutan.
Titik perbedaan antara publik.
Mungkin kebanyakan publik yang kontra gitu.
Tentu seperti kata Bang Masinton.
Ada yang pro tentu saja.
Dengan argumen yang disampaikan terutama oleh Bang Supratman adalah.
Demokrasi itu kan ada tiga dimensinya.
Yang beliau sampaikan itu prosedural.
Jadi ada perbedaan ranah argumentasi.
Publik itu bicara di tingkat responsiveness.
Prosedural tadi disampaikan.
Sekarang masyarakat demokrasi itu kan kalau bicara hasil demokrasi.
Kebijakan kebijakan negara itu menurut publik.
Sebagian besar publik.
Dalam tanda kutip dievaluasi lah ya.
Itu apa namanya paling tidak sesuai dengan kehendak yang berkembang di publik gitu.
Nah, revisi undang undang KPK ini kalau melihat berbagai riset ya dan aspirasi yang berkembang itu.
Tampaknya dari segi substansi dan dari segi responsiveness itu dianggap kurang bersesuaian dengan kehendak publik.
Karena itu jawabannya bukan di prosedur. Bukan di prosedur.
Oke, sebentar, sebentar. Kita sekarang jeda dulu, kita sekarang jeda dulu.
Kemudian tadi soal saran yang kemudian disampaikan Bang Supratman.
Itu seberapa perlu, sesegera apa itu harus dilakukan.
Sekarang kita lihat itu.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami segera kembali.
Oke, iya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Saya kembali ke Bang Suarman. Karena nggak ada roadmap.
Tadi sempat terpotong.
Jadi ada satu lagi hal yang kemungkinan juga bisa dilakukan.
Apa Bang Supratman tadi yang mau Anda tambahkan?
Kemudian soal Perpu.
Tadi kan sekali lagi itu soal harus kalkulasi politiknya harus matang ya.
Karena kan menyangkut soal 9 fraksi yang ada di DPR sekarang.
Nah, kalau kita lihat suara suara dari partai koalisi kan sekarang itu kurang lebih 60 sekian persen.
Nah, kalau ini kalkulasi politiknya udah matang.
sebenarnya kalau semua sepatu itu matang
sebenarnya kalau semua sepakat di koalisi pemerintah sudah tidak ada masalah
Nah, belum lagi dengan partai partai yang di luar koalisi.
Nah, itu kan harus dihitung secara benar sebelum.
Karena kalau tidak, nanti dampaknya kalau kemudian ternyata Perpu ternyata dikeluarkan.
Tapi ternyata ada penolakan di DPR.
Ini wajah kedua lembaga negara ini ke mana?
Padahal ada jalan terbaik untuk kita lakukan menurut saya ya.
Menurut saya ini ada jalan terbaik, jalan tengah.
Menampung keinginan publik.
Dan bisa kedua lembaga negara juga yang sudah bersepakat mensahkan undang undang ini.
Itu bisa melakukan legislative review kembali.
Nah, caranya paling mudah.
DPR itu kan sangat sangat simpel sebenarnya itu DPR.
Walaupun kita terdiri dari 575 anggota.
Tapi kan kita berkelompok dalam fraksi.
Kemudian fraksi itu perpanjangan tangan dari partai politik kita masing-masing.
Dalam hal ini diwakili oleh ketua ketua umum partai politik.
Makanya saya bilang paling mudah ini udah berkomunikasi dengan partai partai politik.
Apa pun jalan yang mau diambil presiden, mau mengeluarkan perpu ya monggo.
Yang penting sudah dihitung buat kami di Gerindra ya, silahkan.
Tapi kalau nanti pada akhirnya kita bisa menduga bahwa ternyata hitungan ataupun kalkulasi politiknya itu bisa di luar seperti apa yang diperkirakan oleh presiden.
Kan buang-buang waktu.
Katakanlah Perpu tentang penundaan berlakunya undang-undang revisi. Kan.
Kalau itu udah tahu nanti akan ada penolakan, mendingan dari sekarang bersepakat.
Penuhi tuntutan publik, bersepakat dengan partai-partai politik, dengan parlemen untuk melakukan legislative review.
Saya rasa itu jalan yang paling smooth ya. Itu bisa.
Dilakukan, itu bisa dilakukan, bisa jadi pertimbangan.
Itu kan ada beberapa opsi tadi ya.
Perpu itu opsi yang enggak inilah menurut saya tuh.
Nggak masuk akal gitu loh ya.
Walaupun itu hak subjektif presiden.
Nah, jadi begini.
Itu bisa opsi yang sangat masuk akal kalau untuk dilakukan.
Artinya kita menata kembali kelembagaan ya KPK ini dalam menjalankan agenda besar pemberantasan korupsi.
Jadi lihat pasal per pasalnya.
Supratman ini pernah di Komisi 3.
Jadi kami tahu betul itu, kami yang mengawasin.
Apakah KPK, selalu KPK selama ini bicara ya.
Oh, kami udah ada pengawasan di DPR, pret.
Setiap agenda rapat dengan KPK itu.
Ya, kesimpulan rapat tidak pernah dilaksanakan oleh KPK.
Saya sudah sampaikan di media ini juga.
Bulan 4 2017 kami sampaikan.
Benahin itu persoalan internal KPK.
Ada geng-gengan di sana.
Pernah dibenahin? Enggak.
Kemarin meledak tuh.
Kemudian kami sampaikan bulan September 2014.
Dalam agenda rapat.
Benahin pengelolaan barang sitaan.
Apa? Alhasil apa? Kemarin apa?
Wajar dengan pengecualian.
Padahal dalam Renstra, rencana strategis KPK.
Salah satunya adalah WTP.
sekarang tiga puluh tujuh tiga puluh delapan
Jadi ini kecap semua lah.
Agenda pemberantasan korupsi yang dilakukan oleh KPK ini.
Jadi kalau misalnya.
Masih akan ada legislative review yang bisa dilihat.
Kira-kira yang mananya?
Kita hitung anggaran yang digunakan oleh KPK.
Tahun 15 triliun kita rata-ratakan.
Berapa pengembalian kerugian negara?
Nggak nyampe 4 triliun.
Terus mau kita bilang hebat ini lembaga.
Udah salah arah.
Apa lagi dia?
Kenapa dia nggak mendapat dukungan politik apa segala macam?
Karena selalu merasa paling benar.
Bahwa dialah yang paling bersih.
Lembaga lain dianggap korup.
Merasa benar sendiri.
Terus kemudian apa?
Ini rada-radanya nggak setuju legislative review nih. Bukan.
Ini saya menjelaskan kinerja KPK selama ini.
Biar juga Pak Jayadi nanti paham.
Nah, kemudian apa lagi?
Kami selalu terbatas ini jumlah personilnya.
Dia gagal melakukan supervisi.
Gagal melakukan koordinasi.
Dan lembaga penegak hukum lainnya.
Seperti kepolisian dan kejaksaan.
Kerja pemberantasan korupsi.
Saya tanggung jawabkan betul.
Kan sudah berhasil kemudian merevisi undang undang KPK itu kan.
Makanya kami berpandangan bahwa.
Undang-Undang KPK 30 2002 ini.
Yang dilaksanakan oleh KPK.
Sebagai dasar hukumnya nih.
Agenda pemberantasan korupsi kita selama 15 tahun ini.
Dibajak sekelompok orang itu.
Untuk agenda yang nggak jelas.
Di luar agenda pemberantasan korupsi.
Kalau misalnya tadi Gerindra.
Ada legislative review dan kemungkinan besar soal dewan pengawas itu.
Kalau misalnya dari pandangan Bang Masinton PDI Perjuangan.
Sepertinya tidak ada yang perlu lagi direvisi.
Tidak ada yang perlu lagi direview dari pasal pasal itu.
Kalau misalnya mengatakan ada legislative review yang bisa dilakukan.
Memang harus dibuat baru.
Sekarang kan ini mau cari jalan keluar nih.
Terhadap tiga opsi ya.
Sekarang kita bahas soal Perpu.
Nah, Perpu ini kan bukan keputusan final.
Karena dia harus mendapatkan persetujuan dari DPR.
Kalau tidak disetujui berarti perpunya tidak bisa berlaku.
Nah, kenapa tidak pemerintah bersama DPR bersepakat?
Tapi didahului dengan pertemuan antara presiden dengan ketua ketua umum partai politik.
Ataupun rapat konsultasi antara presiden dengan.
Dengan pimpinan DPR bersama pimpinan fraksi.
Itu kan cara paling elegan.
Nanti yang publik nanti yang mana yang mau dianu.
Sehingga dari awal sudah disepakati.
Yang mana yang mau dianu itu apa?
Maksudnya materi apa?
Materi apa yang akan diperbaiki.
Disepakati dari awal.
Biar jelas nih.
Melibatkan KPK-nya, kemudian presiden dan DPR-nya.
Disepakati dari awal.
Sehingga nanti pada saat pembahasannya.
Jadi kemarin itu ada yang salah.
Ini undang-undang KPK dibahas dalam 13 hari selesai.
Saya bilang itu terlalu lama.
Kalau pemerintah dan DPR sepakat.
Undang-Undang 12 2011 kami itu bahas 2 hari selesai.
Nah, yang terakhir ingin saya katakan begini.
Ini kan tuntutan terhadap undang-undang KPK.
Ini bersamaan dengan tuntutan ada agen tujuh.
Tuntutan yang dilakukan oleh teman-teman adik-adik mahasiswa.
Itu bukan hanya karena presiden.
Melakukan hal yang sama.
Dari 7 tuntutan itu.
Enam udah diloloskan ya.
Penundaan undang undang KUHP.
Walaupun menurut saya perdebatannya.
Kalau kita berdebat secara akademik.
Soal KUHP itu saya tidak tahu apanya yang dipersoalkan.
Kecuali yang menyangkut soal pasal-pasal yang berkaitan dengan penghinaan presiden.
Hard artikelen itu ya.
Itu memang bisa kita perdebatkan.
Nah, kalaupun sebenarnya kalau saya nih.
Seandainya kalau bisa Presiden Jokowi mau.
Itu RUKUHP disahkan.
Kemudian terbitkan Perpu.
Menyangkut soal penghinaan presiden itu.
Wah, itu pasti pemerintah akan dapat.
Presiden akan dapat luar biasa dukungan.
Karena itu menyangkut dirinya.
Sama halnya seperti yang kami tuntut tadi.
Bahwa kalau itu menyangkut soal kewenangan presiden dalam pengangkatan dewan pengawas.
Itu bisa dianulir oleh presiden sendiri.
Dan memberikan kewenangan itu kepada panitia seleksi.
Dan akan fit and proper test di parlemen.
Wah, itu akan sangat luar biasa.
Kita pasti dukung.
Karena memang dari awal semua juga fraksi pinginnya seperti itu.
Mas Jayadi, kalau misalnya melihat sekarang yang ada di meja ini saja ya.
Kan suaranya sudah hampir sama nih sekarang semuanya.
Ya dari dulu kan suaranya DPR kan sama.
Masalahnya itu publik pro kontra.
Nah, kita pengen tahu loh melalui jajak Melalui jajak pendapat.
Yang lebih banyak itu yang kontra.
Ya sampai hari ini ketemunya lebih banyak yang kontra.
Nah, yang kontra itu jangan lupa.
Ada guru besar.
Yang juga paham dengan segala proses yang disebutkan ini.
Dan punya pengalaman.
Ada yang jadi politisi segala macam.
Jadi benar kata Bang Supratman tadi.
Lebih baik didengarkan.
Lalu dicarikan jalan keluarnya, carikan jalan keluarnya.
Yang pasti itu publik yang kontra itu.
Beda dengan bapak berdua ini.
Soal revisi undang undang KPK itu.
Mungkin juga beda soal pandangannya terhadap KPK.
Berbeda misalnya kalau Bang Masinton.
Menganggap KPK itu semuanya dosa kan.
Berarti kan hampir semuanya.
Itu artinya hampir semuanya.
Karena lebih dari 2/3.
Ya, yang menarik itu.
Kok publik tidak terima gitu.
Dengan argumen argumen yang disampaikan oleh Bang Masinton itu.
Problemnya di apa?
Apa problemnya di substansinya.
Hmm.
Problemnya di cara komunikasi.
Kalau misalnya yang Anda lihat.
Kalau sekedar cara komunikasi.
Publik yang kontra itu.
Mungkin publik yang.
Tidak begitu paham dengan.
Dengan masalah kan.
Tapi yang kontra kan banyak tuh.
Ada guru besar.
Ahli-ahli hukum tata negara.
Meskipun yang pro juga banyak juga.
Ahli hukum tata negara kan.
Ada masalah substansi di situ.
Nah, menurut saya.
Cara terbaik di negara demokrasi seperti kita.
Jalan keluarnya itu.
Menurut publik salah satunya itu perpu.
Kan kita sepakat.
Jalan keluarnya ini udah pasti tiga.
iya kan tiga alternatif
Tiga alternatif itu.
Kami menawarkan alternatif yang menurut saya.
Bagaimana publiknya itu bisa terakomodir terhadap aspirasinya.
Menyangkut soal KPK itu.
Lembaga kepresidenan juga tidak perlu berpikir mengkalkulasi secara politik.
Ini kekuatan-kekuatan di parlemen.
Parlemen juga semuanya mendapatkan jalan keluar yang terbaik.
Nah, saya ingin menggambarkan satu hal.
Bang Jayadi katakan pola komunikasi yang kurang bagus.
Waktu demonstrasi adik-adik mahasiswa.
Itu inisiasi saya untuk pergi menemui mereka.
Kemudian undang masuk ke parlemen.
Kami udah tahu bahwa pasti akhirnya kami dicacimaki doang.
Dan itu disaksikan oleh media.
Bagaimana kemudian itu perlakuan.
Dan tidak ada argumentasi kembali.
Hanya sekedar ingin sudah menjustifikasi DPR itu bobrok.
Padahal satu hal yang perlu kita sayangkan sebenarnya.
Saya ingin sebagai ketua badan legislasi.
Yang selama ini mengurus mulai dari prolegnas.
Sampai kemudian pembahasan di tingkat badan legislasi.
Pembicaraan dengan pemerintah.
Saya ingin perlu juga memberi koreksi ya.
Kepada publik supaya tahu bahwa rata rata di undang undang, pembahasan undang undang kita bukan karena DPR.
Karena kan selama ini kita dituntut kinerjanya yang merosot tajam.
Padahal rata rata itu bukan karena DPR nya.
Tapi karena pemerintah yang tidak mau hadir dalam pembahasan.
Yang sudah disepakati.
Nah, inilah makanya dari dulu saya katakan.
Kalau mau bagus ini nanti bagaimana legislasi kita.
Tidak boleh hanya tergantung di DPR.
Tapi juga di pemerintah.
Nah, niat baik Pak Jokowi untuk membentuk yang namanya pusat legislasi nasional.
Itu akan bisa mensinergikan antara kepentingan kelembagaan kementerian yang ada di pemerintah.
Begitu pula badan legislasi yang ada di DPR ini.
Sehingga nanti sinkronisasinya ini jauh lebih mudah.
Selama ini itu masalahnya.
Karena di pemerintah juga tidak pernah sinkron.
Antara kementerian satu dengan kementerian yang lain.
Yang membuat akhirnya karena kalau sudah menyangkut soal kewenangan.
Ini agak berat.
Di antara baik di kementerian maupun di parlemen.
Dan soal revisi Undang-Undang KPK itu Anda melihat ini juga terjadi?
Dan soal ketidaksinkronan di dalam pemerintah.
Kemudian antar satu lembaga dan lainnya. Anda
Buktinya sekarang, ini buktinya sekarang terjadi kan.
Di satu sisi sudah semua disepakati.
Tapi di akhir ternyata suaranya juga berbeda.
Kan ini sesuatu hal yang menurut saya agak sedikit apa ya, ambigu ya.
Karena harusnya sekarang dimnya sudah ada.
Supresnya sudah ada.
Kan tapi kemudian ada alternatif lain yang lain.
Itu kan artinya tidak ada koordinasi.
Jadi jangan hanya menyalahkan semata mata kepada DPR.
Oleh karena itu menurut saya sekali lagi.
Sudahlah kita persoalkan yang sudah lewat.
Sekarang bagaimana caranya mengakomodir kepentingan publik yang ada sekarang.
Yang diwakili oleh teman-teman guru besar.
Kemudian juga dari adik adik mahasiswa.
Termasuk dengan penggiat penggiat anti korupsi di Indonesia.
Tapi kan ini harus sekarang karena bola di tangan presiden.
Presiden yang bisa melakukan komunikasi kepada semua pihak.
Kalau misalnya yang katakanlah memang itu kemudian yang akan diambil oleh presiden.
Itu seberapa cepat sih itu bisa dilakukan, Mas Hinton?
Jadi undang-undangkan dulu.
di masuk ke dalam lembaran berita negara
Atau apa gitu kan.
Dan dalam ini saya.
Tidak boleh ada satu kekuatan.
Pun menekan dan mendesak desak presiden untuk menerbitkan perpu.
Kalau itu posisi kami itu di depan membela Pak Presiden.
membela pak presiden
Boleh ada satu kekuatan pun mendesak desak dan menekan nekan presiden.
Biarkan presiden berkhidmat.
Melaksanakan dan mengambil keputusan politik kenegaraannya.
Berdasarkan konstitusi dan perundang undangan.
Oke, baik. Jangan ada desak-desakan.
Tidak ada desakan?
Mas Jayadi, terakhir dari Anda.
Sah saja kalau publik mendesak presiden.
Karena itu hak demokrasi masyarakat kan gitu.
Tinggal bagaimana menerjemahkannya.
Tinggal bagaimana menerjemahkannya dan.
Kewenangan mengambil keputusan kan di mereka ini.
Publik itu cuma bisa mempengaruhi.
cara mempengaruhi itu antara saja mendesak
Itu kan sah saja dalam demokrasi.
Dan itu bagian dari proses konstitusional negara ini.
Jadi ya silakan presiden berpikir.
Kalau misalnya tidak keluarkan perpu mungkin ada risiko dengan publik, kan pasti ada.
Dan pasti sedang dihitung juga sekarang.
Bisa berhadapan dengan dpr.
Apakah presiden cukup kuat gitu.
Dan jangan lupa.
Saya kira pertimbangannya jangan hanya bicara soal kalkulasi politiknya.
Kalau ini menurut saya ini bukan cuma soal politik.
Tapi juga soal substansi dari pemberantasan korupsi itu sendiri.
Kan ada kepercayaan di sebagian masyarakat itu.
Bahwa kalau KPK itu dilemahkan.
Pemberantasan korupsi menjadi di dalam masalah.
Nah, kalau misalnya bapak bapak di DPR dan di eksekutif merasa.
Kalau apa namanya KPK itu dengan undang undang sekarang tidak terjadi pelemahan.
Cuci otak 15 tahun itu.
Oke, dijelaskan.

Dijelaskan dan juga.
Ya, penjelasannya cuci otak 15 tahun.
Kan lucu, siapa yang melakukan cuci otak itu? Ya, KPK itu.
Bisa mengatasi DPR, presiden.
Hebat banget ya. Ya benar.
dua ratus lima puluh juta rakyat
250 juta rakyat Indonesia ya. Tahun loh.
Makanya komisioner itu nggak mampu berbuat apa-apa.
Karena ada kekuatan mengendalikannya itu.
Oke, baik, baik.
Jadi ada kekuatan dari luar yang menguasai.
Sudahi dulu.
Ya memang benar.
kita sudahi dulu
itu perlu di dalamin itu
Itu sama.
Lihat bagaimana keputusannya seperti apa. Karena
Senyaring apa pun kita berbicara di sini.
Iya, nggak ada gunanya.
di istana yang berkuasa
Kalau misalnya di sana yang berkuasa.
Bola sekarang di sana.
kita lihat apa yang akan diambil
Akan diambil.
Keputusannya mungkin mereka bapak-bapak ini sudah tahu apa keputusannya.
Kami. Oke.
segera kembali tetap bersama kami